MRT Jakarta segera beroperasi.
Maret 2019 mendatang, warga ibu kota Jakarta akan menikmati sarana transportasi massal baru.
Yang telah ditunggu-tunggu sejak 6 tahun lalu.
Ada sebanyak 2 dari 16 rangkaian kereta mass rapid transit yang didatangkan dari Jepang.
Kereta ini akan menjalani uji coba untuk melintasi jalur MRT.
Kita lihat bagaimana spesifikasi dari kereta ini.
Ternyata kereta didominasi oleh warna biru dan juga abu-abu metalik.
Dan kereta ini juga memiliki panjang sekitar 20 meter, lalu lebar sekitar 2,9 meter, dan ketinggian mencapai 3,9 meter.
Tiap rangkaian kereta akan ada 6 gerbong.
Pihak MRT menyiapkan 16 rangkaian kereta, 14 yang akan melayani perjalanan reguler.
Sedangkan dua rangkaian kereta lainnya akan menjadi cadangan.
Lalu bagaimana interior dari kereta ini? Mari kita lihat bersama-sama.
Ini dia bagian interior dari kereta MRT yang selama ini kita tunggu-tunggu.
Kereta MRT ini mampu mengangkut sebanyak 332 orang untuk satu gerbongnya.
Jadi kalau misalnya satu rangkaian kereta itu terdiri dari 6 gerbong,
Maka kereta ini mampu mengangkut sebanyak 1.950 orang untuk sekali jalan.
Dan berbicara tentang fasilitas sendiri, kereta ini dilengkapi dengan kursi yang terbuat dari bahan fiber dan juga tahan akan api.
Tidak hanya itu, di sini juga dilengkapi dengan pendingin.
Udara. Lalu juga ada CCTV seperti yang ada di atas kepala saya ini sebagai alat keamanan.
Dan juga adanya kursi prioritas.
Dan nah ini sudah mulai bergerak di keretanya.
Nah, kereta ini ternyata mampu melesat hingga 100 km per jam.
Selain itu juga nantinya perjalanan dari Lebak Bulus menuju Bundaran HI ini hanya ditempuh selama 30 menit saja.
Dan nantinya kereta ini akan ada di setiap stasiun selama 5 menit sekali.